Pemerintah kembali melakukan pembatasan ruang gerak bagi masyarakat di Pulau Jawa dan Bali.
PPKM darurat membuat sejumlah pusat perbelanjaan kembali harus melakukan pembatasan.
Menurut data dari Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia,
sebelum tanggal dua puluh empat juni dua ribu dua puluh
Meskipun dengan protokol kesehatan yang ketat pada masa PPKM darurat.
Hal ini berdampak pada kelangsungan industri pusat perbelanjaan.
Terutama bagi para pekerja di pusat perbelanjaan.
Saat ini kondisi
Pusat belanja sudah sangat lemah, kerugian sudah sangat besar.
Untuk melakukan suatu operasional sebuah pusat belanja juga membutuhkan biaya yang cukup besar.
Karena mau tidak mau dengan keadaan yang terus demikian.
Peraturan-peraturan yang dikenakan kepada pusat belanja.
Menyebabkan mau tidak mau para tenant maupun juga pusat belanja.
Harus mengurangi tenaga yang bekerja di dalam sebuah pusat belanja.